Selamat pagi.
Ngapain diikat-ikat, lepasin gak?
Lu sengaja kan biar bisa deket-deket sama gue?
Iya, gue sengaja, tapi niat gue bukan itu ya, kerupuk kulit.
Kok ada telepon sih?
Pretty yang nelpon.
Tapi ini sebentar lagi sampai depan rumah.
Mas Aldino, jangan dikunci ya pintunya.
Kayaknya ART-nya dinosaurus mau pulang.

Gue harus kasih tahu kerupuk kulit nih.
Biar cepat-cepat pulang nih dari sini.
Ya, dia tidur lagi.
Aku lu jangan tidur dong.
Lucu sih kalau lagi tidur.
Lu sih, lu pakai acara makan itu martabak coklat.
Ayo.
Ayo dong, aduh kerupuk kulit.
Ada ini.
Guru.
gue udah lalu
Bau.
Gak usah berisik, diam, diam.
Sini sini.
Pasar beli itu.
Martabak coklat lagi ya.
Masuk lagi, masuk lagi.
Mas Al kok tidur di sini?
Taruh belanja dulu.

Dancer boy.
Bisanya tuh dinosaurus.
Udah lah, mendingan kita cabut aja yuk. Yuk.
Jangan dulu cabut.
Kita tuh belum tahu.
Kondisi si Nadif tuh kayak gimana.
Lo tuh apa-apaan sih?
Buat apa coba kita tahu keadaan si Nadif?
Udahlah, kita tuh gak usah peduli sama dia.
yang penting kan kita udah niat

Dan belum tentu anak IPS tuh nerima niat baik kita.
Bener tuh kata Maman.
Jangan sampai malah mereka curiga sama kita.
Lu tau kan anak IPS tuh kayak gimana, Di?
Di, tetep gue gak bisa ninggalin Nadif di sini.
Gue harus tahu dulu keadaan dia tuh baik atau enggak.
Lo mau telepon siapa? Lo tenang aja.
Ke mana ya si Nadif?
Dari tadi gue sama anak-anak muter-muter nyariin dia gak ketemu-ketemu.
Eh, berhenti, berhenti. Gue udah telepon.
Dari Nadif bukan, Rel?
Bukan. Dari Ardi IPA 2.
Kok dia bisa tahu nomor telepon lo?
Ya kan dulu gue sempet akrab sama dia.
sebelum penjurusan kelas tiga
Ini orang ngotot banget sih nelponin gue.
Udah, angkat aja dulu.
Gue mau kasih tahu sesuatu.
Temen lo si Nadif barusan masuk UGD di RS Permata.
Lo ke sini sekarang.
Lo apain si Nadif?
Sampai dia masuk rumah sakit.
Ini pasti kerjaan lo sama geng IPA lo itu kan?
Eh, lo gak usah asal nuduh.
Gue bakalan jelasin semuanya di rumah sakit.
Lo datang ke sini sekarang, buruan.
Gue belum selesai telepon udah dimatiin.
Dia gak ngejelasin si Nadif kenapa.
Tapi gue khawatir si Nadif masuk rumah sakit gara-gara dia dan gengnya.
Kerupuk kulit pules banget sih tidurnya.
Kebanyakan sih dia makan martabak coklatnya.
Bentar ya kerupuk kulit.
Ada telepon bentar, jangan jatuh.
Ya, halo Rel, kenapa?
Ki, Nadif masuk rumah sakit Permata.
Dia kenapa? Sakit?
Si Nadif kenapa-napa gara-gara si Ardi dan gengnya.
Barusan yang telepon gue soal si Nadif itu si Ardi.
Katanya dia mau ngejelasin di rumah sakit.
Yaudah, yaudah.
Gue langsung ke sana ya, ketemu di sana ya.
Kita ke rumah sakit dulu ya.
Nadif masuk rumah sakit.
Main biliarnya malam. Ra, nggak apa-apa, ini kan juga udah sore.
Biar kita bisa lebih puas mainnya dan kamu pulangnya nggak kemaleman.
Ya tapi kan gue belum siap-siap.
Kamu santai aja. Kamu boleh siap-siap dulu. Aku tunggu sini.
Males banget deh jalan sama Vero. Mana baru jam segini dia udah dateng lagi.
Gue sengaja lama-lamain aja deh siap-siapnya.
Ya udah kalau lo mau nunggu.
Dibangunin tapi kasian.
Lo tungguin aja lah.
Selamat pagi.
Ngapain diikat-ikat, lepasin gak?
Lu sengaja kan biar bisa deket-deket sama gue?
Iya, gue sengaja, tapi niat gue bukan itu ya, kerupuk kulit.
Kalau gua nggak iket ini, yang ada lo jatuh nanti naik motor karena lo tidurnya kepulesan.
Kay, lu udah gue bangun-bangunin.
Gue gak mau nanti lu tiba-tiba jatuh.
Ntar lu kenapa-kenapa, lu sakit, hati gue juga sakit.
Lu bisa gak sih gak usah banyak ngecap, lepasin sekarang, lepasin cepet.
Tunggu, ini susah, kenceng banget tahu.
Lagian lu tuh harusnya berterima kasih sama gue, bukannya marah-marah sama gue.
Karena apa? Gue udah care sama lo.
Untung aja jodoh lu ini sabarnya lahir batin.
Kenapa sih lu gak kayak gue aja gitu?
Gue lebih lagi tadi, bawa motornya tau gak lu kayak gini nih gue nih.
Nah, kayak gini tuh, miring-miring gitu.
Udahlah, Mas.
Terima kasih, Rifki.
Makasih botol kecap.
Nah, gitu dong.
Udah jawab dulu ini kenapa kita di rumah sakit coba?
Bener berarti tidur lu kepulesan. Tadi gue udah ngomong.
Kerupuk kulit, kita ke rumah sakit dulu ya.
Nadifnya masuk rumah sakit.
Dan lo tahu yang antar Nadif ke rumah sakit itu siapa?
Lo mending masuk deh.
Gue tunggu di luar, gue gak mau.
Eh, kerupuk kulit.
Tapi nanti sebelum masuk ketemu Nadif dan kawan-kawan, ya.
Gue ganti penampilan dulu.
Gue udah nyuruh ojek tadi di jalan.
Kay untuk anterin barang gue.
Masa gue penampilannya kayak gini?
Masa nunggu di sini?
Ya, maunya di mana?
Oh, di lobi aja ya.
Ya di lobi lah.
Gue risih, alergi deket-deket lo.
Nanti jadi cinta.
Lu pakai aja nih.
Gak bisa jauh-jauh dari gue.
Ayo tuh helm mau dipakai.